Tahun baru jadi momen global yang selalu dirayakan besar-besaran di berbagai belahan dunia.
Warga dunia selalu bersemangat menyambutnya.
Karena tahun yang baru dianggap juga simbol datangnya harapan yang baru.
Dan seakan jadi ritual tahunan.
Perayaan tahun baru selalu disemarakan dengan atraksi kembang api spektakuler.
Seperti yang terjadi di berbagai landmark kota se-Eropa.
Pertunjukan cahaya dan pesta kembang api dipusatkan di landmark iconic Arc de Triomphe.
Pertunjukan selama 20 menit ini seakan menghipnotis ribuan warga dan wisatawan yang memadati kota Paris.
Di Berlin, Jerman.
Ribuan orang memenuhi jalanan utama sekitar gerbang Brandenburg dan Siegessäule.
Atau Tugu Kemenangan.
Mereka berpesta dengan beragam kostum unik di jalanan.
Perayaan tahun baru di Berlin juga dimeriahkan pesta kembang api.
Tunjukkan musik, dan pertunjukan cahaya di atas gerbang Brandenburg.
Sementara di London, Inggris,
Perayaan pergantian tahun dimeriahkan pesta kembang api di kawasan wisata ikonik London Eye.
Selain fokus pada pertunjukan kembang api,
Dari kawasan wisata di bantaran sebelah selatan Sungai Thames ini.
Warga dan wisatawan juga menantikan bunyi lonceng Big Ben.
Yang berdentang menandai pergantian tahun.